Pengadilan Negeri Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat membebaskan seorang pria berinisial HI berusia 41 tahun dari tuntutan 14 tahun penjara.
Meski terdakwa mengakui perbuatan dan diperkuat hasil visum, namun hakim membebaskan dengan alasan tidak ada saksi yang melihat. Majelis Hakim.
Pengadilan Negeri Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat memutus bebas HI, pelaku pemerkosaan dua anak tetangganya yang masih di bawah umur dari tuntutan 14 tahun penjara.
HI berusia 41 tahun divonis bebas pada 25 Maret lalu dengan pertimbangan bahwa tidak ada saksi yang melihat langsung kejadian perkara.
Kasus kekerasan seksual ini menimpa dua kakak beradik.
Sang kakak 14 tahun memiliki keterbelakangan mental, sedangkan adiknya baru 7.

Cnnindonesia.com melaporkan kejadian ini berlangsung selama 3 tahun.
Dalam persidangan, terdakwa mengakui perbuatannya dan diperkuat hasil visum.
Namun hakim justru memvonis bebas dengan alasan tidak ada yang melihat kedua anak itu diperkosa.
LBH Asosiasi Perempuan Indonesia untuk Keadilan (APIK) yang selama ini mendampingi korban mengadukan Hakim Pengadilan Negeri Cibinong ke Komisi Yudisial.
LBH Apik telah membuat petisi dalam website change.org untuk menggalang.
Dukungan agar proses pengadilan di tingkat kasasi nantinya lebih adil.
Sedang Humas Pengadilan Negeri Cibinong meminta semua pihak untuk menghormati keputusan pengadilan.
Pada prinsipnya pengadilan menyatakan menghormati hak-hak yang diajukan oleh pihak terhadap putusan dari Pengadilan Negeri Cibinong berkaitan dengan perkara tersebut.
Dan mari kita sama-sama hormati upaya hukum yang dilakukan.
Sambil kita menunggu apa putusan yang akan.
Dijatuhkan oleh Mahkamah Agung terhadap upaya hukum yang dilakukan oleh Jaksa Penuntut Umum terhadap putusan dari Pengadilan Tipikor.
Hingga Jumat sore, petisi dengan judul Berikan Keadilan untuk Kakak Beradik Joni dan Jenny, anak korban pemerkosaan, sudah ditandatangani sebanyak 132.698 orang.
Kekerasan seksual terhadap anak masih terus terjadi.
Di Indonesia yang terbaru, Joni dan Jenny, korban kekerasan seksual yang tak mendapat keadilan.
Dan sejak lama penanganan kasus kekerasan seksual terhadap anak di Indonesia sangat lemah dan tak ramah anak.
Dan malam ini kita akan membahasnya bersama narasumber yang sudah hadir malam hari ini di studio CNN Indonesia.
Ada Mbak Uli Pangaribuan, Koordinator Pelayanan Hukum LBH APIK.
Selamat malam Mbak Uli, terima kasih sudah datang malam ini.
Dan juga kita kedatangan Mbak Retno. Terima kasih Mbak Retno sudah datang malam ini.
Dan juga ada Mbak Livi.
Istania Iskandar, Wakil Ketua LPSK.
Terima kasih, selamat malam Mbak Olivia. Selamat malam. Ya.
Kita mungkin langsung saja mungkin melihat kasus yang terbaru ya.
Belum lama kita dihebohkan dengan kasus Audrey begitu di Pontianak.
Lalu kemudian ada kasus yang di Garut juga ya.
Hampir bersamaan dengan kasus yang sekarang terungkapnya begitu.
Dan khusus untuk Joni dan Jenny ini, LBH Apik ini tentu.
Konsen ya untuk melihat kasus ini.
Walaupun kita dikagetkan setelah satu bulan kurang lebih.
Kasus ini baru terungkap ke publik begitu.
Bagaimana sebenarnya Apik melihat kasus ini?
Apa yang janggal kemudian dilihat dari penanganan kasus ini?
Sehingga kemudian kemarin pelakunya diputus bebas begitu?
Pertama-tama kita harus saya sampaikan dulu.
Keluarga korban datang ke LBH Apik itu setelah proses putusan ya.
Keluarga korban datang ke LBH Apik itu pada tanggal 2 April.
Nah, keluarga korban merasa tidak puas dengan hasil keputusan bebas yang diberikan Pengadilan Negeri Cibinong.
Sehingga mereka ingin mencari keadilan sebenarnya.
Datang ke LBAP, terus kita mendengarkan apa sih yang salah dengan proses itu.
Ternyata informasi yang kami dapat dari keluarga korban dan jaksa penuntut umum yang ada di Cibinong.
Mengatakan bahwa pada saat persidangan pertama itu.
Hakimnya selalu tunggal. Padahal ini bukan kasus anak, pengadilan anak, persidangan anak.
Pelakunya dewasa adalah orang dewasa yang berumur 41 tahun. Seharusnya nggak boleh hakim tunggal.
Nah, kemudian kejanggalan yang lain kita lihat hasil visum sudah ada.
Hasil visum dari Jenny dan Joni itu ada gitu dan menguatkan hasil visumnya tersebut.
Ternyata benar ada lukanya, luka robekannya jelas ada.
Kemudian saksi. Saksi-saksi yang dihadirkan itu menguatkan apa yang dilaporkan oleh korban.
Kemudian pengakuan dari terdakwa itu ada bahwa dia memang melakukan kekerasan seksual tersebut kepada kedua anak tadi.
Kepada Johnny dan Jenny.
Terus kejanggalan yang lagi kami dapatkan itu pada saat jaksa menuntut 14 tahun, kenapa harus bebas?
Sangat miris ketika jaksa menuntut 14 tahun dibebaskan.

Nah, itu beberapa kejanggalan yang kami lihat dalam proses persidangannya.
Itu informasi yang kami dapat dari kedua orang tua korban dan dari jaksa penuntut umum.
Sebenarnya jaksa penuntut umum juga datang ke LBAP melaporkan kasus tersebut.
Datang ke LBH Apik, ingin mengajak LBH Apik bersama-sama untuk mengawal kasus ini agar Johnny dan Jenny mendapatkan keadilan.
Nah, satu lagi Mas.
Nah, ini penting buat kita saya sampaikan di sini.
Karena pada saat pemeriksaan korban, Johnny dan Jenny itu tidak didampingin.
Johnny dan Jenny sendiri berdua menghadapi proses persidangan yang di mana mereka adalah anak.
Jenny berumur 7 tahun dan Johnny 14 tahun, seorang disabilitas.
Yang sama sekali nggak didampingin.
Sementara pengacara si pelaku terdakwa itu didampingi oleh pengacara.
Kita nggak tahu dong apa yang ditanyakan ke Johnny dan Jenny.
Kok bisa sampai tidak didampingi? Bagaimana?
Itu kejanggalan yang kami rasakan.
Karena kan kami mendapatkan setelah putusan.
Nah, itu kejanggalan yang kami sebutkan tadi itu, Mas.
Itu kenapa bisa?
Seharusnya jaksa juga bisa melakukan keberatan.
Pada saat pemeriksaan korban itu nggak boleh di depan pelaku atau terdakwa.
Pengacara JPU bisa aja mengatakan harus memisahkan atau pelakunya atau terdakwanya dikeluarkan dulu.
Pada saat pemeriksaan korban.
Berarti memang dari proses awal sampai kemudian di persidangan memang tidak ada siapa pun pihak ketiga katakanlah begitu yang mengawal kasus ini?
Tidak ada.
Sebelumnya, Johnny dan Jenny itu didampingi oleh pengacara pada saat proses penyidikan di kepolisian.
Sehingga memang tersangka itu sempat ditahan 5 bulan.
Setelah itu nggak tahu pengacaranya ke mana.
Karena memang secara ekonomi keluarga korban memang nggak bisa membiayai untuk menyewa pengacara atau membayar pengacara.
Untuk mengawal kasus ini sampai ke pengadilan begitu ya.
Retno, ini kan sudah ada fakta begitu.
Ada kejanggalan-kejanggalan yang terjadi yang sudah diungkap begitu.
Memang kalau dilihat sangat janggal begitu.
Kemudian proses proses seperti itu dilakukan tanpa adanya pendampingan.
Apalagi ini korbannya adalah anak anak.
KPAI melihat ini bagaimana?
Ya, tentu saja kami prihatin ya.
Sebenarnya kita baru tahu justru ketika LBH Apik itu bersurat kepada KPAI.
Jadi keputusan ini kita bersyukur bahwa kemudian ini menjadi viral.
Dan itu kita harus menuntut, tentu aja harus keadilan ya.
Bagi keluarga korban, korban dan keluarganya.
Jadi ini kan kejanggalan itu memang sudah disampaikan atas dasar surat itulah.
Dan juga KPAD Bekasi, maaf KPAD Cibinong, Bogor ya.
Yang kemudian menjadi mitra kami itu juga bersurat hal yang sama.
Kemudian atas dasar itu KPAI kemudian bersurat kepada Mahkamah Agung.
Kami meminta supaya proses ini untuk apa?
Selanjutnya tentu harus berpihak kepada keadilan.
Dan Komisi Yudisial mestinya juga memeriksa hakim.
Nah, terkait ini kami sebagai lembaga negara juga akan bersurat ya.
Kepada lembaga terkait untuk mendorong ini keadilan bagi kedua anak.
Yang kedua adalah ketika anak menjadi korban.
Ini harusnya digunakan undang-undang perlindungan anak.
Tuntutan jaksa sebenarnya betul.
Bahkan harusnya kalau dalam undang undang itu ya bisa dituntut lebih tinggi bahkan ya.
Namun ini 14 tahun itu sebenarnya sudah sangat tinggi.
Namun kok bisa nol gitu ya.
Artinya dibebaskan begitu.
Itu kan sesuatu yang sangat miris.
Kemudian yang kedua adalah tadi ya, peradilan.
Hanya pengadilan anak yang hakimnya satu.
Ya, hakimnya tunggal.
Dan itu biasa pengadilan tertutup gitu.
Nah, kalau ini kan korbannya adalah anak, tapi pelakunya dewasa.
Jadi mestinya tidak hakim tunggal.
Dalam sistem peradilan pidana anak.
Ketika anak berhadapan dengan hukum.
Sebenarnya kan anak berhadapan dengan hukum karena dia sebagai saksi ya.
Sebagai anak korban.
Sekaligus anak saksi.
Ini seharusnya memang ada perlindungan di situ.
Ya tadi ya seharusnya memang soal nama.
Terkait nama itu identitas dia.
Itu semua harus dirahasiakan.
Tidak dibuka ke publik.
Kalaupun pakai nama ya kita pakai inisial dan lain-lain.
Ini hal yang seharusnya juga dilindungi.
Karena ada stigma pasti nanti berkepanjangan kepada kedua korban.
Nah, terkait ini KPAI akan terus berkoordinasi ya.
Dengan pihak-pihak terkait.
Termasuk upaya merehabilitasi kedua anak ini.
Baik secara medis maupun psikologis.
Nah, kalau memang LPSK turun.
LPSK sebagai lembaga negara.
Memang diberi kewenangan juga untuk melakukan.
Oke, saya akan langsung ke LPSK.
Tapi kemudian kita juga akan menunggu bagaimana kemudian.
Apakah nanti ada kasasi begitu ya di tingkat ma?
Kita akan dorong semua ya.
Tapi sudah terregister ya berarti?
Kita dorong sama-sama di
Dan ya lebih banyak yang mengingatkan dan mendorongkan jauh lebih baik.
Termasuk juga Komisi Yudisial untuk mereview bagaimana kinerja.
Memeriksa hakim.
Harus diperiksa hakimnya.
Oke, saya nanti akan ke LPSK.
Bagaimana kemudian PSK.
LPSK apakah memang telat tahu informasi tentang ini?
Atau apa kemudian setelah kondisinya seperti ini?
Apa yang akan dilakukan LPSK?
Kita akan tahan dulu, Mbak.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Kita masih melanjutkan dialog kita malam hari ini. Kalau tadi Mbak Retno sudah memberikan perspektif bahwa
Institusi harus didorong untuk kemudian bagaimana kasus ini sesuai dengan jalurnya.
Kembali ke jalurnya, mendesak seluruh pihak agar tidak ada ketidakadilan yang terjadi.
Yang merugikan.
Yang merugikan anak.
Saya ke Mbak Livia, kita kan tahu bahwa korban ini memiliki hak untuk dilindungi.
Tapi kita tidak bisa juga menampik bahwa dalam proses proses yang tadi disebutkan oleh Mbak Uli.
Ada upaya korban dipojokkan bak pesakitan begitu.
Kalau dilihat tadi ya, tidak didampingi, bahkan saat di persidangan juga ada terdakwa di situ begitu.
LPSK bagaimana menempatkan posisinya?
Terlambat tahu juga atau seperti apa sih sebenarnya?
Jadi kami adalah lembaga perlindungan saksi korban yang lembaga negara yang dibentuk untuk melindungi saksi dan korban.
Dan kekerasan terhadap perempuan dan anak adalah salah satu tindakan prioritas, tindak pidana prioritas kami sebenarnya.
Jadi memang kami waktu itu juga tahunya setelah keputusan.
Setelah keputusan dan pada saat kemudian apa namanya.
Akhirnya kemudian kami.
Baru bergerak gitu.
Karena kan permohonannya itu sebenarnya kan bisa diajukan di sebelum setelah ini kan, setelah peristiwa itu terjadi.
Jadi memang kami diberitahu setelah keputusan.
Jadi yang bisa kami
Harusnya sebelumnya sih ya dari proses pemeriksaan aja harusnya bisa hadir. Sudah didampingi.
Harusnya sudah bisa hadir.
Hak hak korban itu terpenuhi, saksi korban.
Misalnya bahwa kalau seorang anak dia tidak langsung dikonfrontir dengan si.
Namanya pelakunya, si terdakwanya, terus kamu.
Hak akan ini kerahasiaan yang kita lihat bahwa kita juga harus memastikan bahwa ini sekolah dan.
Dan ini korban tidak ke mana-mana.
Sehingga nanti kalau misalnya mereka didatangi oleh banyak orang dan.
Dan apa masyarakat tahu dan bagaimana mereka kan juga sekolah.
Kita bisa bayangkan nanti teman-temannya kalau mereka tahu di sekolah bagaimana, sementara mereka.
Terutama ya harus dilindungi.
Tapi berarti ada.
Yang miss begitu ya Mbak Livia dari proses identifikasi awal, lalu kemudian.
Apa namanya, baru tahunya itu juga setelah ini putus begitu ya.
Jadi yang kami pastikan sekarang adalah bahwa saksi korban mereka mendapatkan bantuan medis.
Nah, psikososial itu juga termasuk memastikan soal masalah pendidikan.
Bagaimana supaya bisa terus terus maksudnya.
Jangan sampai kemudian masyarakat demikian sangat punitif gitu, sangat apa namanya.
Mereka melakukan bullying atau apa pun.
Jadi kita memang sebagai juga saya menghimbau kepada masyarakat bahwa kita juga harus melindungi korban ini.
Jangan korban dikorbankan lagi.
Iya, jangan sampai kemudian berkali-kali.
Ya, oke. Saya ke Mbak Retno lagi.
Kalau sudah begini berarti ada yang salah di mana, Mbak Retno? Maksudnya.
Di mana celahnya kemudian sehingga kemudian ini bisa terlambat tahu apakah memang ini berdasarkan laporan dulu?
Deliknya aduan dulu sehingga kemudian baru ini bisa dibuka selebar lebarnya, bagaimana?
Seharusnya gini ya, ada sistem sebenarnya di kepolisian yang mestinya kalau terkait ada anak.
Terkait itu semestinya terpadu ya.
Jadi dikontaklah pihak terkait.
Biasanya kan sering dikontak polisi adalah P2 TP2A.
P2TP2A setempat.
Karena mereka punya konselor, punya psikolog, dan punya lawyer ya.
Nah, ini kan berarti daerah harus hadir.
Karena ini masuk pemerintah kabupaten ya, Bogor.
Jadi harusnya pemerintah hadir.
Nah, pada saat seperti itu biasanya kalau polisi kemudian memiliki kasus semacam itu, dia akan mengkontak.
Kita akan tahu semua dan kita akan bergerak.
Nah, dalam hal ini kan ada berarti ada satu proses di mana ya tadi LPSK juga nggak tahu ya misalnya dan lain.
Jadi kalau LPSK hadir sebenarnya.
Lawyer pun bisa disediakan, semua bisa disediakan.
Bantuan keamanan juga.
Misalnya 24 jam harus dijagain pun mereka bisa lakukan.
Jadi negara bisa hadir.
Nah, dalam hal ini memang kan jadi seolah olah negara kemudian tidak hadir.
Tentu ini pembelajaran juga bagi kita semua bahwa jangan sampai sebenarnya kasus anak kemudian mengalami hal seperti ini lagi.
Dan yang kedua ya kita akhirnya kalau berpikir saling menyalahkan kan sulit juga.
Ya tidak akan efektif juga.
jadi apa yang bisa kita lakukan
Segera lakukan.
Makanya kami semua bergerak.
Bagaimana kemudian ini legislasinya ini ya.
Jadi maksudnya lembaga lembaga yudikatifnya ini bagaimana kemudian menegakkan keadilan untuk korban.
Dan yang kedua adalah yang paling penting menurut saya restitusi.
Karena hak menghitung restitusi.
Jadi hak untuk anak ini mendapatkan restitusi ya, itu nanti akan dihitung oleh LPSK.
Karena kewenangan undang-undang hanya di LPSK.
Ini kita juga kemudian diingatkan kembali bagaimana rancangan undang-undang kekerasan seksual yang sampai saat ini memang masih menjadi pro kontra ya.
Ya, 2018 belum selesai, sekarang sudah 2019.
Tapi kemudian saya ingin menanyakan ke Mbak Uli.
Sebenarnya kejanggalan-kejanggalan yang tadi dilihat, apakah memang ada sesuatu yang dibalik itu? Apakah ini mungkin high profile case?
Sehingga kemudian diulur ulur.
Begitu sehingga kemudian tidak selesai dan dianggap selesai saja di pengadilan yang tingkatnya memang kita lihat skalanya kecil begitu.
Atau bagaimana? Sampai di mana akan mengawal ini?
Saya ceritakan sebelumnya, Mas.
Tadi seperti disampaikan Bu Retno tadi, si korban itu sudah dirujuk sama Polres setempat.
Ke P2TP2A daerah.
Tapi prakteknya memang pada saat itu juga nggak didampingin.
Saat dikasih rekomendasi untuk melakukan visum, itu mereka juga dirujuk agar P2TP2 untuk melakukan pendampingan tadi mendapatkan itu.
Maaf, itu harus saya sampaikan di sini karena itu fakta yang terjadi di sana.
Sampai akhirnya kalau kita lihat memang perspektif ya, perspektif dari APH-nya sendiri memang nggak berpihak kepada korban.
Sehingga korban dianggap ya korban gitu.
Nggak punya kerugian, yang menderita cuma sendiri gitu.
Jadi memang perspektifnya memang harus dirubah, Mas.
Mendampingin anak itu harus lebih sensitif.
Beda dengan mendampingin apa namanya korban dewasa gitu.
Pendampingan lebih ekstra seharusnya.
Seberapa depresif dampaknya sih Mbak Retno dengan anak korban dengan kondisi-kondisi yang begitu membuat mereka tertekan begitu?
Oh iya, anak korban kekerasan, jangankan kekerasan seksual ya.
Kekerasan semacam bully saja.
Itu bisa depresi dan bisa.
Mengakibatkan seorang anak bunuh diri.
Karena dia merasa dirinya bersalah, dia kok.
Dia tidak melawan.
Dia tidak memiliki keberanian untuk memperjuangkan apa yang harusnya dia lakukan.
Itu sebenarnya hal-hal yang bisa membuat anak makin merasa tadi tidak percaya diri.
Dan kalau pada tahap depresinya sudah berat, seorang anak bisa bunuh diri.
Itu dibully ya, dikata-katain istilahnya.
Artinya bisa begitu, apalagi kekerasan seksual.
Kan dia merasa kehilangan masa depan.
Ya kan, merasa dirinya sudah tidak berguna.
Itu akan muncul.
Nah, jadi memang penting betul rehabilitasi psikologis.
Jadi kalau kemarin ternyata ada proses yang tidak dilakukan oleh daerah.
Maka KPAI kan dalam hal ini pengawas ya.
Kami kan bukan lembaga layanan ya.
Jadi kami akan melakukan pengawasan.
Berarti ini ada yang harus dievaluasi.
Artinya pemerintah kabupaten dalam hal ini Kabupaten Bogor.
Kita akan koordinasi nanti untuk duduk bareng-bareng.
Untuk membicarakan hal ini.
Paling tidak ini jadi pembelajaran tidak terulang ya.
Sehingga anak-anak ya terlindungi.
Begitu besarnya dampak yang kemudian ditimbulkan.
Secara konkret bagaimana kemudian LPSK ini memberikan jaminan?
Bahwa memang anak anak korban dari perilaku seksual ini.
Juga benar benar bisa kembali katakanlah normal.
Begitu kembali ke lingkungan mereka.
Dan tanpa harus dibebani dengan persoalan persoalan.
Atau kenangan masa lalu mereka yang sangat menyakitkan buat mereka?
Jadi kami memastikan bahwa bantuan-bantuan yang dibutuhkan.
Tadi karena ini juga kekerasan seksual.
Medis juga penting.
Psikologis yang bisa juga jangka panjang.
Kami biasanya akan memberikan 6 bulan.
Tapi setelah itu Durasi 6 bulan. Durasinya 6 bulan.
Kalau misalnya nanti ada perpanjangan ya minimal.
Nanti dilihat diperlukan.
Kita bicarakan dengan psikolognya misalnya.
Dan dari mereka mengatakan bahwa pemulihannya memang untuk kekerasan seksual biasanya lebih jangka panjang.
Dan harus tuntas.
Dan harus tuntas, betul.
Karena kan kemudian jangan sampai kemudian mereka menjadi pelaku atau menjadi korban di.
Itu yang ditakutkan.
Korban kemudian ditakutkan akan menjadi pelaku dan berulang begitu.
Kalau misalnya mereka punya kemarahan dan.
Jadi memang kita harus memastikan hal tersebut.
Termasuk juga bahwa ini yang psikososial kita harus bekerja sama dengan pemerintah.
Daerah. Nah itu dia.
LPSK punya durasi waktu begitu ya.
Tapi kemudian saat dia kembali ke lingkungan, ke orang
Reintegrasi ya.
Bagaimana mengintegrasikan bahwa hal hal yang tadi sudah didapat di saat rehabilitasi dan perlindungan ini juga akan berkelanjutan begitu di rumah, di lingkungan.
Memang harus memastikan untuk bekerja sama dengan pemerintah daerah yang juga apa namanya Kementerian Sosial misalnya ya.
Edukasi ke orang tua bagaimana?
Kan sebenarnya kita yang kita lihat narasinya edukasi ke anaknya saja begitu.
Ke orang tua seperti apa?
Kita juga sering kali memberikan bantuan psikologis, konseling keluarga.
Karena kan tidak hanya anaknya yang kaget ya.
Tapi juga tentunya orang tuanya.
Karena selama ini mereka percaya dengan si tetangga ini.
Dan ini kan mengilustrasikan bahwa memang ini ya.
Pelaku itu sering kali adalah orang-orang yang dikenal.
Oleh si korban.
Jadi kita memang harus sebagai orang tua harus juga memastikan.
Termasuk memastikan hak atas pendidikan ya.
Pemenuhan itu kan harus. Semoga mereka bisa.
Tetap berlanjut. Iya.
Kalau memang mereka juga nanti tidak nyaman lagi di tempat yang baru.
Kita juga harus memikirkan bagaimana mereka akan dipindahkan ke tempat yang baru.
Itu juga akan dipikirkan.
Dan sebenarnya KPI dengan LPSK juga beberapa kali turun bareng gitu.
Kita bisa saja nanti pas rapat koordinasi bersama sama.
Artinya apa yang bisa dilakukan daerah, apa yang bisa dilakukan LPSK.
Kita akan pastikan.
Memang harus duduk bersama begitu ya.
Dan harus koordinasinya harus intensif begitu.
Anda melihat negara memang belum hadir begitu ya?
Karena pada saat pas keputusan.
Korban itu udah mencari.
Keluarga korban mencari keadilan.
Dia pergi ke KPID, KPAID.
Dia pergi ke P2TP2A.
Dia pergi ke KY.
Dia pergi ke Mahkamah Agung.
dia pergi ke kpiid
LPSK untuk mencari keadilan.
Negara memang belum hadir.
Maka itu kita Mesti memastikan.
Bahwa negara hadir.
Untuk Johnny dan Jenny.
Negara harus adil memberikan keadilan buat Johnny dan Jenny.
Dan memastikan si proses restitusi ini juga bisa berjalan.
Karena itu bagian dari hak korban.
Mbak Uli, saya juga tertarik untuk mengetahui sebenarnya latar belakang keluarga korban ini seperti apa sih?
Lingkungan rumah mereka itu juga bagaimana?
Secara ekonomi memang nggak mapan, Mas.
Sementara pelaku itu orang yang cukup terkenal di sana.
Yang dianggap ketika dia melakukan kejahatan.
Ketika dia melakukan kekerasan seksual itu orang nggak ada yang percaya.
Artinya ini juga ada indikasi high profile case tadi ya.
Sehingga kemudian ada yang disembunyikan dan ditahan-tahan atau diulur bahkan. relasi kuasa
Mestinya bisa membayar restitusi.
Karena banyak sekali pelaku yang tiba-tiba langsung mendadak miskin tuh.
Dan nanti negara yang harus bayar jadinya.
Jadi jadi catatan kita.
Proses untuk anak seharusnya nggak perlu lama ya waktunya ya.
Tadi kita mendengarkan dari keluarga korban sendiri itu hampir 4 bulan kasusnya.
Jadi pesan kita adalah supaya rancangan undang-undang penghapusan kekerasan.
Segera dia.
Oke, itu yang akan kita bahas nanti setelah break.
Dan apa yang harus kita kejar untuk kemudian bisa menekan kasus kasus serupa ini tidak akan terus berulang.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali.
Kalau tadi kita sudah membahas bagaimana kemudian peran masing-masing lembaga begitu ya.
KPAI, LBH juga dengan advokasinya dan juga LPSK.
Tapi kemudian pertanyaan lagi muncul.
Kasus kasus seperti ini kan memang ketakutan dari korban ini adalah melapor gitu.
Melapor pertama kali.
Sehingga kemudian kalau tidak ada laporan yang menyeluruh begitu, tidak ada barang bukti.
Sehingga tidak diproses, bahkan terkesan diabaikan begitu saja.
Nah, ke LPSK sendiri ada tidak ya alur untuk jika ada kasus seperti ini, bagaimana kemudian?
Biasanya memang dari kepolisian sih yang apa namanya yang ke LPSK mengatakan ini ada kasus loh yang membutuhkan perlindungan.
Misalnya ancaman tinggi gitu.
Ancaman misalnya tokoh masyarakat yang menjadi pelaku sehingga masyarakat kemudian jadi sangat menilai terhadap korban.
Dan si korban tidak merasa aman untuk memberikan kesaksian.
Jadi sebenarnya bisa juga seperti itu.
Dan untuk kemudian kita tindak lanjuti, diinvestigasi, terus kemudian kita masuk ke rapat paripurna yang setiap hari Senin.
Sehingga nanti kami bertujuh pimpinan LPSK menentukan perlindungan itu.
Dan karena tindak pidana prioritas sebenarnya nggak ada masalah.
Kita memang sangat sangat peduli dan sangat ingin negara hadir dalam kasus kasus kekerasan seksual terhadap perempuan dan anak.
Tapi kan ya mungkin kalau kita bahas lagi high profile case juga ada indikasi ke sana.
Tapi kalau seharusnya kalau alurnya seperti itu sudah bisa dipastikan di awal, sudah terindikasi di awal ya Mbak Livia, atau bagaimana?
Ya mestinya kami memang.
Berarti kepolisian tidak mengontak LPSK?
Tidak, kami tidak tahu.
Jadi memang di sini kita memang ingin memastikan bahwa masyarakat tuh bisa mengakses kami gitu.
Bagaimana caranya? Bisa ke website, ke www.lps. Ya, dan.
Itu inisiatif di jalur jalur lain begitu?
Ya, maksudnya kalau ingin melaporkan.
Kalau misalnya merasa mendapat ancaman sehingga tidak saksi dan korban misalnya akan mendapat ya tadi ancaman.
Kalau misalnya kan sering kali kan karena itu tokoh masyarakat, itu kan jadi kemudian siapa gitu korbannya.
Tapi kalau polisi sekarang ini sebenarnya sudah sangat baik ya, karena ada di polisi itu ada namanya kanit untuk PPA ya.
Khusus perempuan dan unit layanan perempuan dan anak gitu.
Itu sebenarnya memang pada tingkat Polres ya.
Mereka itu sudah dipersiapkan, lumayan bagus sekarang sebenarnya polisi itu.
Apalagi pada level Polda tuh semuanya bagus gitu layanan semacam itu.
Cuma kan tetap aja ya mungkin barangkali ada beberapa kasus yang kemudian terlepas.
Tapi saya sih melihat polisi sekarang sebenarnya sudah lebih baik.
Dan itu kita seharusnya juga ngomong aja, Pak, kami nggak punya ini.
Dan polisi harusnya juga punya tadi ya kepekaan misalnya ketika dia lihat oh ini korban ada relasi timpang, kemudian kondisi seperti ini.
Kalau gitu memang kita semua.
Perlu perlindungan berarti siapa yang saat itu bisa sebenarnya LPSK bisa segera melakukan.
Bisa dihubungi sehingga kemudian.
Sebagai lembaga negara kan kita bisa sebenarnya saling di.
Dan memastikan bahwa misalnya korbannya juga maksudnya dilindungi di rumah aman, di tempat yang tidak diketahui orang.
Sebab pernah kasus, jadi dia pemuka masyarakat di situ, kemudian pelaku, yang terjadi malah keluarga ini diusir setelah lapor polisi gitu.
Nah, untuk itu maka LPSK itu bahkan bisa
ya bisa ngontrakin rumah sebenarnya
Ketika keluarga ini memang jangka panjang butuh diselamatkan satu keluarga.
Nah, proses kemudian misalnya soal pendidikan, ya nanti pindah sekolah dan lain-lain, itu bisa kemudian KPAI bersama melakukan itu juga.
Jadi nanti kita akan koordinasi dengan daerah.
Nah, terkait ini ya saya rasa tidak ada kata terlambat.
Ya, dengan melibatkan juga nanti LBH APIK karena sudah jelas akan berusaha menjadi kuasa hukum, sehingga dorongan bareng-bareng tidak cuma urusan hukum.
Bagaimana anak ini melanjutkan hidup ke depannya.
Jadi kita mesti memastikan bantuan tadi medis, psikologis, psikososial, dan penghitungan restitusi dapat dilakukan.
Tapi kan itu idealnya begitu ya Mbak Retno ya dan Mbak Livia.
Tapi Mbak Uli, kalau ideal tadi sudah dilakukan begitu, harusnya kasus Jenny dan Joni ini.
Nggak terjadi ya? Nggak terjadi.
Kalau APH-nya udah punya perspektif korban, itu nggak akan terjadi.
Dia pasti reaktif akan menghubungi. Ketika tidak didampingin kuasa hukum, seharusnya jaksa juga udah mencari.
Siapa sih yang bisa mendampingin?
Di tingkat kepolisian seharusnya sudah didampingin. Karena tadi mereka masih anak.
Apa yang perlu didorong nih Mbak Uli dengan kasus kasus ini, apa yang ingin ini?
Yang kami dorong itu segera sahkan RUU penghapusan kekerasan seksual.
Karena itu sangat penting ya.
Di dalam RUU PKS juga mengatur tentang sanksi buat aparat penegak hukum ketika menghalang-halangi korban kekerasan seksual untuk mencari keadilan.
Oke, itu penting ya. Kemudian untuk.
Kemudian untuk mendapatkan pemulihan korban kekerasan seksual.
Perluasan makna dari kekerasan seksual, perkosaan misalnya.
Karena untuk Joni dikatakan pencabulan, padahal sama itu ya, perkosaan juga.
Perluasan juga, Perluasan makna penting.
Terus kemudian KUHAP.
Apa namanya, KUHAP beracara buat korban juga yang punya perspektif gitu.
KUHP yang sekarang kan umum ya, Mbak ya.
Ada yang mengatur khusus untuk anak-anak gitu.
Misalnya SPPA tadi.
Sistem peradilan pidana anak.
Nah, itu KUHAP penting.
Terus kemudian tadi ya, perspektif aparat penegak hukumnya yang harus dijaga.
Terus memang harus mendapatkan evaluasi terus menerus.
Dan lembaga layanan ya pada level daerah memang proaktif.
Kalau mereka tak sanggup misalnya karena tidak memiliki psikolog.
Sebenarnya bisa ke LPSK.
Dan itu didapatkan secara gratis. Betul, dan itu semua.
Dan ini nggak bayar sebenarnya. Oke, nah itu. Jadi.
Semuanya secara gratis.
Dan saya pikir itu yang menjadi penting.
Mau dikontrakin LPSK udah seluruhnya ditanggung oleh negara.
Dan kami ada aplikasi juga nih, Mas.
Di mana kita bisa download masuk ke untuk Android.
Kita bisa cari perlindungan LPSK.
Kita bisa download, memasukkan.
Kalau misalnya kita membutuhkan.
Mbak Retno melihat ini ada sosialisasi yang terdistorsi begitu atau sehingga kemudian ini tidak ramah begitu bagi masyarakat?
Sebenarnya ya LPSK, kalau kami ya kenal LPSK jelas gitu ya.
Tetapi memang rupanya masyarakat itu banyak yang kemudian belum mengetahui.
Mungkin LPSK juga harus memiliki sosialisasi yang kuat nih. lebih gencar
Karena ini negara bisa hadir dengan tanpa biaya.
orang kan mikir selalu
tanpa biaya penting
Selalu nanti kalau bayar gimana gitu.
Nah, ini yang kemudian Anda siapa pun.
Justru LPSK hadir itu kan untuk mereka-mereka yang juga selain tidak mendapatkan keadilan.
Tapi pencari keadilan maksud saya.
Tapi juga mereka-mereka yang tidak mampu.
Jadi artinya negara hadir melalui lembaga ini.
Dalam proses dalam RUPKS juga itu mengatur tentang itu.
Dari awal korban itu harus didampingi dari tingkat kepolisian.
Sampai benar-benar.
Saat pemeriksaan juga.
Dan itu harus terpenuhi.
Ketika tidak mendapatkan kuasa hukum, itu juga harus didampingi.
Kata korban diperiksa masih dalam keadaan trauma juga katanya. Makanya itu.
Dan disandingkan dengan pelaku begitu ya?
Oke, ini pekerjaan berat sebenarnya untuk LPSK begitu.
karena kami melakukan ini
Masalah hak prosedural.
Bantuan medis, psikologis, dan restitusi.
Kayaknya kita harus turun deh segera.
Harusnya negara harus hadir.
Berarti kemarin belum maksimal begitu?
Ini kan kemarin belum baru tahu setelah keputusan. Ya kan kita tahunya pas sudah
Dari kasus kasus sebelumnya bagaimana?
Viralnya setelah dengan.
Apik mengkampanyekan ya.
Jadi ini sekarang ya harus turun.
Walaupun dalam hitungan.
Kan kami cepat ya.
Kita cepatnya kan ngurusin legalisasi tadi ya.
Misalnya bersurat ke MA, ke KY dan lain-lain.
Tetapi bagaimana kemudian berkoordinasi dengan daerah ini yang belum dilakukan.
Jadi kalau bisa sih kita janjian gitu ya.
Dengan LPSK mari turun.
Kita koordinasi dengan kepala daerah.
Atau OPD ya sekarang disebutnya.
Ya udah kita bicarakan.
Karena kita juga nggak mau ada Johnny dan Jenny yang lagi.
Cukup yang ini aja.
Kita sepakat bahwa ini memang tidak akan ada kelanjutan dari kasus ini.
Sehingga kemudian merugikan korban begitu.
Nah, yang kita juga pengen sorot adalah kasus penyimpangan seksual anak-anak di Garut.
Polisi sekarang juga membuka.
Posko pengaduan dan pelaporan.
Bagaimana kemudian KPAI melihat ini?
Tidak kesalahan-kesalahan prosedur untuk mengawal kasus ini.
Sehingga kemudian ada yang harus diadili secara benar.
Ini ya sebenarnya kasus kalau kita berbicara yang anak mengalami kecanduan pornografi. Pornografi.
Ini sebenarnya kan gini ya.
Pendidikan karakter dan upaya untuk membangun karakter pertama dan utama kan sebenarnya berada di lingkungan keluarga.
Baru kemudian dikuatkan di sekolah.
Kemudian baru ke masyarakat.
Nah, problem ini kan pada lingkungan rumah mungkin ada pola asuh dan lain-lain yang kemudian juga bermasalah.
Kita belum tahu.
Yang kedua adalah pada lingkungan sekolah seperti apa sebenarnya.
Dan terakhir adalah lingkungan rumah.
Karena lingkungan sosial.
Lingkungan sosial ini atau lingkungan masyarakat.
Salah satunya yang saat ini kan dipengaruhi oleh gadget ya.
Nah, media sosial, internet dan lain-lain.
Jadi sebenarnya ini bukan kasus pertama.
Ada banyak kasus di era.
Internet dan media sosial sekarang ini, anak-anak yang tidak terpantau oleh orang tuanya.
Itu kan sebenarnya anak yang kecanduan itu nampak terlihat ya.
Baik secara perilakunya juga akan kelihatan.
Jadi dia biasa kalau udah kecanduan itu berarti prosesnya udah panjang.
Dan itu akan dimulai dari pertama dia ngelihat cuma coba-coba gitu.
Lama-lama penasaran dan terus menerus.
Padahal itu akan dalam tumbuh kembang anak itu sangat berbahaya karena merusak otak.
Jadi ada lima bagian otak yang dia lima-limanya bisa rusak karena ini.
Karena kecanduan.
Terpapar oleh pornografi.
Penyembuhannya bahkan lebih berat dari anak kecanduan narkoba.
Jadi ketika sakau seorang yang narkoba sama.
Orang yang kecanduan pornografi juga dia bisa ngelukai dirinya, ngelukain orang lain.
Untuk dia tuh terpenuhi hasrat kecanduannya itu.
Jadi ini sangat berbahaya.
Nah, rehabilitasinya cukup panjang.
Bahkan melibatkan psikiater.
Nah, karena untuk beberapa kasus bahkan dia memecahkan kaca ketika nggak boleh ngelihat.
Kemudian akan melukai dirinya kalau tidak boleh ya.
Itu persis sama sebenarnya dengan gejala-gejala narkoba.
Cuma kalau narkoba kan malah terlihat.
Kalau kecanduan seksual itu malah pornografi maksud saya.
Itu tidak jarang bisa dilihat dengan mudah oleh orang tua dan lingkungan.
Nah, ini yang penting sebenarnya kalau guru anak pelajarannya menurun.
Coba dicari tahu ada apa.
Orang tua juga.
Ketika anak terus di dalam kamar, emang ngapain di dalam kamar?
Jadi ini penting semua pihak.
Melihatnya pertama di warnet.
Perlu tuh ada si warnet-warnet ini yang banyak.
Ini perlu untuk dimonitor tuh.
Karena tuh yang saya lihat itu sering kali itu.
Mereka tuh apa namanya sengaja nggak ada jam.
Saya pernah ke daerah yang kumuh itu nggak ada jam.
Supaya anak-anak itu nggak tahu berapa jam dia ada di situ.
Itu triggernya ya.
Kemudian kita tahu bahwa ada paparan paparan dari handphone begitu, media sosial yang diakses seterbuka itu begitu.
Tapi kemudian LPSK melihat ini bagaimana?
Karena ada indikasi korbannya anak-anak, pelakunya juga anak-anak.
Dan jumlahnya sangat banyak.
Sekarang memang sudah ada terapi begitu oleh kepolisian.
Tapi kemudian LPSK hadir di sini bagaimana kemudian mengatasi ini?
Ya, kami harus koordinasi lagi untuk yang kasus ini.
Tapi itu seperti yang sudah saya sampaikan.
Kami apa namanya akan memberikan bantuan bantuan medis psikologis psikososial.
Kalau misalnya harus ke psikiater kan itu kan termasuk.
Maksudnya kalau LPSK ini bisa ketika udah lapor polisi. Jadi
Oh, mereka belum lapor polisi ya? Kalau Kasusnya dilaporkan ke polisi.
Harus tindak pidana.
Problemnya adalah harus tindak.
Syarat mendapatkannya memang begitu.
Kalau kami tentu ini koordinasi dengan pemerintah daerah terkait ini sangat penting.
Jangan-jangan kan ini gunung es gitu.
Ya, jadi Dan sebenarnya kelalaian loh Mbak.
Kelalaian dari si pemerintah daerah yang penting untuk. Oh, jelas kelalaian. Betul, dan itu
Katanya dilakukan juga di lapangan kan.
Artinya tempat umum ya.
Ini bisa sampai terjadi tentu sesuatu yang miris ya.
Kita tidak bisa meyakini.
Kita akan berkoordinasi tentunya.
Dan mudah-mudahan ini yang kita khawatirkan gunung es sebenarnya tidak terjadi.
Tapi kok ya kita juga agak ragu, nah ini biar jadi pembelajaran juga kepada semua orang tua, jangan abai lah.
Mari amati anak-anaknya gitu.
Di LPSK sendiri terapi untuk atau perlindungan dan penanganan terhadap korban dan pelaku yang memang diduga anak anak ini seperti apa?
Pembedanya apa kemudian?
Ya itu kan kalau misalnya kami merujuk itu kan yang penting harus punya, kalau itu kan psikolog anak misalnya.
Dan kalau perlu ya psikiater anak.
Kalau misalnya kemudian ini menjadi kasus pidana ya.
Kalau menjadi kasus pidana.
Ya, ini anak dengan anak kan berarti harus menggunakan undang-undang.
2012 tentang sistem peradilan pidana anak.
Dan ini berbeda kan.
Pengadilan anak ini berbeda.
Prosesnya juga tentu berbeda.
Ketika anak menjadi korban maupun anak menjadi pelaku pidana itu akan harus sesuai dengan SPPA ini.
Termasuk tadi peradilannya harus cepat kalau anak.
Kemudian hakimnya hanya satu.
Hakimnya juga nggak pakai baju hakim.
Kemudian bagaimana itu dilindungi dalam arti tidak bisa di misalnya diekspos, tidak bisa diambil gambarnya dan lain-lain.
Rahasiaan tuh sering.
hal hal sensitif yang harus dilindungi
Hak hak korban itu.
Mbak Uli terakhir.
Apa yang harus kita lakukan begitu untuk memastikan dan mengawal bahwa pelaku pelaku kejahatan seksual terhadap anak ini memang harus mendapatkan hukuman pidana begitu.
Sehingga kemudian tidak ada lagi orang yang bebas melenggang tanpa rasa bersalah seperti itu.
Itu memberikan aturan hukum yang jelas, Mas. Ada aturan hukum yang jelas.
Itu RUU PKS lagi.
Mendesak sekali sepertinya.
Kami mendorong agar segera disahkan.
Sebelum ada pergantian DPRD.
Yang baru.
Itu penting banget.
Karena itu semua memastikan.
Itu perlindungan yang komprehensif buat korban.
Korban-korban kekerasan seksual.
Perlindungan dari awal sudah didapatkan.
Hak hak korban dari awal sudah didapatkan pada saat memasuki proses penyidikan.
Sampai pada saatnya nanti diinkrah.
Nah, itu penting untuk dipastikan.
Karena tadi itu.
Banyak korban-korban memang nggak tahu hak-haknya gitu.
Sehingga ketika dia nggak tahu ya tadi.
Sedangkan Indonesia ini darurat kekerasan seksual.
Kita melihat begitu banyak.
Dan setiap minggu yang datang ke kami permohonan perlindungan itu rata-rata kekerasan seksual.
Pada perempuan dan anak.
Terutama pada anak.

Jadi tidak ada yang tidak bisa dilakukan.
Atau tidak ada yang tidak bisa dikawal kalau kasus ini memang mengikuti alur yang.
Tadi sudah diatur.
Oleh mekanisme lembaga tadi ya.
Kalau misalnya, maaf, misalnya jaksanya udah paham bahwa korban harus didampingin.
Juga akan menghadirkan.
Terus kemudian hakimnya juga, hakim juga.
punya yang namanya permo nomor tiga tahun dua ribu tujuh belas
Tentang tata cara pedoman tata cara.
Mengadili perempuan dan anak. Nah, seharusnya.
Ketika itu sudah diterapkan, dia harus menggunakan.
Pedoman itu. Sehingga keberpihakannya.
kepada korban itu kelihatan jelas.
Singkat saja, Mbak.
Apa kemudian yang.
Bisa kita dorong agar kemudian.
Dan tidak berulang ulang lagi dan melibatkan.
Itu saya berharap kami.
Tentu berharap bahwa ini.
Tidak akan terulang. Kemudian yang kedua.
Tentu harapannya adalah.
Kalau bisa seberat-beratnya karena ini.
Karena ini ada disabilitasnya.
Korbannya lebih dari satu.
Kemudian jangkanya panjang.
Dan saya rasa ini harus dilakukan.
Dan yang kedua restitusi harus dibayar.
Oleh pelaku karena pelaku ternyata orang yang.
Lembaga Negara bisa hadir. Mampu.
Kita akan kawal bersama-sama.
Di proses kasasinya. Ya.
Dan kita juga tentu akan.
Memantau dan mengawal LPSK.
Bagaimana kemudian bisa apa ya?
Perlindungan terhadap saksi korban ini.
Mbak Luvina dan Mbak Uli.
Kita akan kembali setelah.